Beralih ke informasi lain, jenazah anggota polisi yang tewas diduga bunuh diri di Mampang, Jakarta Selatan.
Dimakamkan di kampung halamannya di Manado, Sulawesi Utara.
Namun psikolog forensik menilai dugaan bunuh diri sebagai penyebab kematian.
Masih harus diselidiki lebih lanjut oleh pihak kepolisian.
Isak tangis keluarga korban tak terbendung saat jenazah korban RA dimasukkan ke liang lahat.
Korban RA dimakamkan di pemakaman Islam Desa Kalasey, Manado, Sulawesi Utara pada Minggu siang.
Tidak ada upacara resmi kepolisian untuk melepaskan almarhum karena sebab kematian yang diduga bunuh diri.
Sebelum dimakamkan, jenazah korban terlebih dahulu disolatkan di Masjid Nurul Iman yang berada tak jauh dari rumah korban.
Jenazah korban dipulangkan ke Manado Minggu pagi tanpa dilakukan otopsi.
Dugaan faktor bunuh diri sebagai penyebab kematian korban masih harus dipastikan lebih lanjut.
Pasalnya, belum diketahui apakah korban berniat secara sengaja untuk mengakhiri hidupnya.
Atau justru ada faktor eksternal yang tidak sengaja memicu senjata api meletus dan menewaskan korban?
Saya ingin berikan dua ilustrasi sebagai perbandingan.
Yang mudah-mudahan tidak ditangkap secara keliru oleh pemirsa Kompas TV ya.
Ilustrasi pertama adalah bayangkan seorang personil dengan senjata di tangannya.
Betul-betul dengan niatan dia sendiri dan tidak dipengaruhi oleh siapa pun.
Akhirnya meletuskan senjata itu mengenai bagian tubuh yang vital memang karena dia berniat untuk menghabisi hidupnya. Ya.
Kalau kita lihat tayangan singkat yang sekarang sudah tersebar di media elektronik.
Bahwa brigadir tersebut dikabarkan akan memarkirkan.
Berarti saat itu dia sedang melakukan sebuah aktivitas tertentu. Ya.
Kemudian kita saksikan ada benturan antara mobil yang dia kemudikan dengan mobil yang sudah terparkir di situ.
Ketika terjadi benturan, adakah kemungkinan bahwa benturan itulah yang tanpa disadari oleh brigadir tersebut?
Membuat jarinya menarik pelatuk senjata api sedemikian rupa.
Kalau iya, maka sekali lagi saya katakan ini merupakan accident.
Namun demikian, Reza juga menyebut tingkat bunuh diri di kalangan polisi lebih tinggi dibandingkan masyarakat sipil.
Dibutuhkan perhatian ekstra bagi kesehatan fisik dan juga mental personel kepolisian.
Ketika kita bicara suicide, memang menyedihkan.
Bahwa tingkat suicide di kalangan personil polisi secara umum memang lebih tinggi daripada masyarakat sipil.
Per 100 ribu orang sipil seperti kita yang memutuskan melakukan tindakan salah mengakhiri hidup, jumlahnya ada 11.
Tapi ketika kemudian penelitian yang sama dilakukan di lingkungan kepolisian, ternyata angkanya naik.
Yaitu ada 18 orang personil polisi yang mengakhiri hidupnya di antara 100 ribu.
Nah, ini saja sudah menunjukkan kepada kita bahwa memang perlu perhatian ekstra.
Terhadap kesehatan mental dan juga fisik tentu saja para personil kepolisian.
Kita bisa bayangkan beban berat yang harus mereka lakukan, melayani masyarakat, menjadi tulang punggung keluarga.
Kemudian melayani pimpinan, melaksanakan tugas-tugas organisasi, tugas-tugas ekstra non organisasi.
Itu juga akan bisa mendatangkan tekanan batin yang luar biasa bagi personil polisi.
Sebelumnya ditemukan tewas dengan luka tembak di kepala dalam sebuah mobil di Jakarta Selatan.
Polisi dari Polres Metro Jakarta Selatan menyebut, dari penyelidikan awal, diduga korban tewas akibat bunuh diri.